Rasa ini tiba-tiba ada. Udah mau naik ah. Akhir.
Dan kamu tidak perlu memikirkan bagaimana cara mengembalikan uang ini.
Ya, hitung-hitung saya membantu orang yang sedang kesusahan.
Nggak usah, Pak.
Saya tetap meminjam uang.
Nanti saya akan kembalikan.
Ya sudah, kalau itu mau kamu.
Tapi kamu bayar saja semampu kamu.

Assalamualaikum. Loh, anak-anak ibu yang cakep kok belum pada bobok?
Uzan, kenapa pipinya? Oh. Kok merah? Kayak habis dipukul?
Izan, kakaknya kenapa? Kenapa sayang? Enggak, udah jatuh sakit.
Ya udah, kalian bobok Gi, udah malam. Ibu temenin bobok di sini ya. Ayo bobok.
Simpan mainannya sini.
Kenapa kakak nggak ngomong aja sama ibu? Kalau muka kakak merah, gara-gara dipukul sama
Roni. Kakak nggak mau ibu sedih. Ibu kan capek.

Saya punya niat ingin melamar kamu.
Tidak baik, Nur. Kamu terlalu lama sendirian.
Kamu itu butuh pendamping.
Dan kamu kan juga tahu kalau saya ini sudah 2 tahun jadi duda.
Bapak tahu kan, saya janda dengan dua orang anak.
Bapak siap menerima mereka?
Tentu, Nur. Kalau soal itu tentu saja saya akan menerima.
Baiklah, saya terserah anak-anak aja.
Kalau memang mereka setuju, saya ikut dengan mereka.
Kalau begitu, besok saya datang ke rumah kamu.
Saya permisi dulu.
Ini untuk kalian berdua.
Om.
Masuk dulu ya kalian ya.
Silakan duduk, Pak.
Fauzan memang cacat, Pak.
Nur, saya kagum sekali sama kamu.
Kamu begitu sabar, tabah, dan tenang menghadapi mereka.
Tapi sebelumnya saya mau minta maaf sama kamu.
Saya mengurungkan niat saya untuk melamar kamu.
Saya tidak ingin nantinya keturunan saya juga cacat seperti anak kamu.
Beliau pasti tidak akan setuju dengan keputusan saya untuk menikahi kamu.
Saya mengerti dan menghargai apa pun keputusan Bapak.
Ya, kalau begitu saya pamit dulu, Nur.